Tidak suka, kau boleh pergi dari sini.
Jagat Dewa Batara, apa yang terjadi dengan Kanda Prabu? Kenapa dia berubah kasar seperti ini?
Baiklah, jika Kanda memang menghendakinya, tentu saja aku tidak akan melarangnya.
Oh iya, Kanda. Bagaimana? Apakah Kanda sudah mendapatkan Yuda Subanglarang kembali?
Biarkan saja dia pergi. Aku sudah tidak membutuhkannya.
Bagus sekali, Kanda. Aku sangat setuju sekali dengan apa yang Kanda lakukan. Lalu
Bagaimana dengan Raden Walangsungsang? Dia sudah membentakku. Aku benar-benar tidak terima. Kanda.
Harus segera menangkapnya dan memberikan dia hukuman. Aku tidak peduli.
Kau saja yang mengejarnya. Jangan pernah menyuruhku terus.
Kanda, kenapa? Kenapa bersikap seperti ini kepadaku? Nyai Ratu, sebaiknya janganlah Nyai Ratu.
Menyuruh Gusti Prabu Siliwangi. Diam kau. Kau benar-benar
Dia benar. Kau tidak punya hak menyuruh seorang raja.
Jagat Dewa Batara, apa yang terjadi pada Kanda Prabu?

Dia bersikap mesra, sekarang dia berani membentakku.
Kalian harus ikut aku. Kalian harus membangun istana untuk Munding Layang.
Hei Tuan, apa kau tidak punya sopan santun? Datang-datang mengajak kami bekerja di bawah Tuan.
Kami tidak mau mengikuti perintah Tuhan. Banyak ngomong. Apakah kalian mau seperti orang ini?
Ayo. Bangun.
Diam!
Ayo orang asing, lepaskan orang itu. Maaf, aku tidak bisa membiarkan orang yang minta pertolongan.
Sudah kuduga. Aku mencium bau masalah. Berani-beraninya kau mengganggu anak buahku.
Aku bukan bermaksud mencari masalah. Aku hanya ingin membantu orang-orang yang.
Mencari pertolongan. Jangan sok pahlawan kau. Terima ini.
Terima kasih, Tuan.
Tadi paman mengatakan ada istana baru.
Apa paman tahu di mana tempatnya?
Tadi mereka menuju ke arah sana, Tuan.
Mungkin di sana tempatnya, Tuan.
Saya akan mencoba memeriksanya.
Terima kasih, Paman.
Sekarang paman boleh pergi.
Istana baru yang dibangun oleh seseorang.
Apa maksud dari semua ini?
Ini yang kutunggu-tunggu.
Kau ini bisa melayani atau tidak?
Kenapa kamu bisa masuk ke dalam istana Pajajaran?
Kamu membentak pelayan istana Pajajaran.
Siliwangi yang menyuruhku untuk tinggal di sini. Aku adalah tamu terhormat. Dan sebentar.
Lagi, sepertinya aku akan menjadi senopati. Lancang sekali kamu, Mahesa. Berani.
Sekali kamu menyebut nama Ayahanda Prabu hanya dengan namanya saja. Ada apa? Kamu tidak terima? Kurang ajar.
aku sudah menang
Aku.
Aku